Sedangkan pengacara Jessica Kumala Wongso Otto Hasibuan kembali optimis.
Tidak adanya sianida dalam uji sampel lambung Mirna.
Yang diambil 70 menit setelah tewasnya kliennya itu.
Maksud kami Mirna yang meninggal.
Dengan begitu, jaksa tidak bisa membuktikan adanya sianida sebagai penyebab kematian Mirna.
Jika tidak ada sianida dalam cairan lambung Mirna,
Maka berarti tidak perlu ada persidangan ini.
Substance kita kan udah jelas.
Ya. Substansi kita adalah bahwa 70 menit setelah meninggalnya Mirna.
Ternyata hasilnya negatif, tidak ada sianida.
Dan sianida yang sudah negatif tidak mungkin berubah menjadi positif.
Jadi sebenarnya kalau kita pakai akal sehat.
Kasus ini sebenarnya sudah tidak ada.
Karena yang kita cari kan ini kan sianida.
Semua ahli mengatakan yang terakhir ini adalah.
Tidak ada ditemukan sianida di dalam lambung.
Di dalam tubuh.
Ada memang cyanida ditemukan setelah 3 hari kematiannya Mirna.